Bunga mana cewek lo? Buat lo aja. Kok buat gue? Daripada mubazir. Ya kan? Ya udah, thanks ya. Oh iya, tuh.
Mau tanya, ini ada apa ya rame-rame gini ya?
Itu, Bu, ada tetangga kita yang dibegal.
Mobilnya diberhentiin malem malem.
Ya Allah, kasihan banget.
Iya, Bu, barusan kejadiannya.
Ngeri deh, Bu.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Wah, itu kasihan banget tetangga sebelah, anaknya itu dibegal.
Mobilnya diambil dan itu anak luka-luka parah.
Ya, aduh Pak, itu kasihan banget deh.
Aduh, Andin jam segini belum pulang lagi.
Ya, kamu telepon cari tahu dia di mana coba.
Ini udah malam.
Bentar ya, saya panggil suster dulu ya.
Bantuin sus.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Din, kamu di mana?
Udah malam loh ini.
Kok belum pulang?
Ini Pak, aku lagi ada di klinik Mayasari, Pak.
Di Jalan Mahoni.
Kamu di klinik?
Ini tadi aku ngeliat orang abis tabrakan.
Terus orang tabrakannya itu yang nabrak itu kabur, Pak.
Ya aku tolongin, Pa.
Papa ke sana deh.
Papa temenin kamu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, waalaikumsalam, Pak.
Andin lagi di klinik.
Tadi ada kecelakaan terus Andin nolongin orang itu.
Dia sekarang di klinik Mayasari kalau nggak salah tadi.
Papa ke sana ya.
Kasian Andin sendirian.
Udah hati-hati ya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi waktu Pak Bos baru banget pergi.
Tapi saya bilang Pak Bos lagi pergi jemput Bu Rosa.
Jadi dia balik lagi dah tuh.
Kenapa Andin balik lagi ya?
Barangkali dia ada perlu sama kamu.
Aku antar mama ke kamar dulu ya.
Baik, Pak Bos.
Gak usah dibahas lagi.
Kalau masalah ini cuma buat mama sakit hati.
Nggak usah dibahas ya.
Kita lupain semuanya.
Kita nggak boleh hidup selalu memandang masa lalu, Ma.
Al belum bilang ke Tante Rosa yang sebenarnya kalau Andin adalah terpidana kasus pembunuhan Roy.
Posisi Al bener-bener rumit sekarang.
Ya ampun, kira-kira dia masih di Royal Garden Cafe nggak ya?
Kasian banget dia nungguin di sana.
Benar-benar kurang beruntung gue.
Giliran ngerencanain dinner keluarga orang lain berhasil.
Cuman suatu saat lo harus tahu, Michi.
Yang baik seperti lu juga ada.
Lo tuh beda. Lo spesial.
Gue harus sabar.
Kabar baik, kabar baik. Udah lama gak ketemu ya.
Iya, pokoknya terakhir ketemu tuh pas wisuda ya.
Ya ampun, gak nyangka banget kita ketemu di sini.
Udah berapa lama tuh?
Oh, Angga udah ada yang nemenin ternyata.
Padahal aku baru batalin sejaman yang lalu deh perasaan.
Cepet banget dia udah dapet teman di sini.
Kok buat gue?
biar aku bawa

Ya udah, thanks ya.
Oh iya, tuh teman-teman gue udah nungguin.
Gue duluan ya.
Michi tuh gak mungkin datang ke sini.
Lagian dia juga lagi ngurusin Tante Rosa.
Dari dulu sampai sekarang keluarga Al selalu jadi prioritas buat Michi.
mama sekarang istirahat ya
Ya.
Udah gak usah dipikirin lagi ya.
Roy udah tenang di sana, Ma.
Udah sangat tenang.
Justru kalau mama masih kayak begini, mama sakit.
Roy sedih di sana ma.
Lihat mama kayak begini.
Mama istirahat sekarang ya.
Oma jangan sakit, Oma.
Aku sedih kalau Oma sakit.
Oma gak kenapa-napa.
Oma cepat sembuh.
Oma juga sayang Rena ya.
Aku temenin Oma tidur ya.
Biar oma cepat sembuh.
Rena temenin oma ya.
Papa keluar dulu ya, Nak.
Biar Oma cepat sembuh.
aku keluar dulu ya ma
Tadi Uya bilang Andin katanya balik lagi ke sini.
mau ngapain dia
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah